Hingga kini polisi masih menyelidiki kasus kematian dua warga Cinere Depok.
Yang jasadnya ditemukan di rumah mereka pada pekan lalu.
Penyebab kematian keduanya pun masih menjadi misteri.
Polisi sudah melakukan olah TKP yang kedua bersama dengan
Asosiasi Psikologi Forensik untuk menguak kebiasaan keduanya semasa hidup.
Kita bahas bersama dengan Reni Kusumowardani,
Dewan Pertimbangan Asosiasi Psikolog Forensik.
Selamat sore, Ibu Reni.
Selamat sore Mbak Puspa.
Ibu Reni, dari olah TKP yang dilakukan bersama pihak kepolisian.
Apa kemudian yang diamati oleh Apsifor?
TKP itu merupakan salah satu tools untuk kami dari psikologi forensik itu.
Melakukan analisis yang disebut otopsi psikologi.
Jadi yang kami lakukan adalah mengobservasi situasi lingkungan TKP.
Dan juga bagaimana di dalam TKP gitu ya, lingkungan sekitar itu kan yang ada di luar.
Dan di dalam TKP untuk.
Kita mempelajari hubungan antara TKP dengan keadaan psikologis.
Dan latar belakang psikologis korban dalam kaitannya tentunya di sini.
Dengan kematian para korban tersebut.
TKP ini merupakan salah satu petunjuk ya.
Misalnya nih, salah satunya di mana persisnya korban ditemukan meninggal dunia.
Seperti apa posisinya, di tempat yang seperti apa.
Meninggalnya, apakah ini TKP primer atau TKP sekunder.
Kegiatan apa sih yang biasa dilakukan di lokasi TKP tersebut?
Bagaimana kemudian secara perilaku ya korban-korban tersebut bisa berada persis di TKP itu.
Nah, karena pada dasarnya memang TKP ini berhubungan dengan perilaku seseorang.
Nah, kalau TKP-nya di rumah korban.
Maka.
Bisa menelusur mundur di sini.
Melakukan analisis retrospektif untuk mengetahui kebiasaan-kebiasaan perilaku korban.
Apakah ada perilaku korban yang berisiko atau tidak.
Kita bisa melihat barang-barang apa sih yang ada di dalam.
Ada tulisan-tulisan apa, kemudian keadaan kamarnya, keadaan rumahnya secara umum.
Nah, di sini kita melihat ya.
Apakah ada perilaku yang berisiko atau enggak gitu ya.
Dengan melihat catatan dan barang-barang yang ada di situ.
Baru dianalisa untuk bisa dapat.
Bu Reni, dengan penemuan barang-barang, benda-benda.
Termasuk dengan posisi jenazah dalam kamar mandi ART dan sebagainya.
Apa kemudian sudah bisa diketahui bagaimana keduanya hidup perilaku?
Keduanya hidup sebelumnya?
Maksudnya gimana, Mbak? Tadi agak tidak terdengar, terputus, Mbak.
Dari penemuan-penemuan yang sudah diketahui masyarakat.
Dan juga dari olah TKP begitu.
Apakah sudah bisa diketahui bagaimana sebetulnya kebiasaan keduanya ini semasa hidup, Ibu Reni?
Ya, kami masih dalam hipotesa ya, Mbak Puspa.
Jadi masih dalam proses mengkoleksi data, mengumpulkan data-data.
Kami masih mempelajari hasil observasi yang sudah kami lakukan di TKP.
Dan juga wawancara terhadap orang-orang yang signifikan.
Karena kita perlu hati-hati di dalam menjabarkan hasil observasi dan wawancara tadi.
Karena apa namanya itu masih harus dijabarkan di dalam area identifikasi.
Baru kemudian kita bisa menarik kesimpulannya.
Seperti itu, Mbak Puspa.
Jadi kalau sekarang memang masih di dalam proses.
Khawatirnya kalau diinformasikan sekarang kami mendahului pihak kepolisian.
Dan juga memang belum betul-betul firm ya, agar tidak menambah kegaduhan ya.
Baik, masih butuh waktu untuk bisa menyampaikan kepada publik.
Bagaimana hasil dari analisis psikolog forensik.
Tapi banyak yang mengatakan pada akhirnya kasus ini punya sedikit banyak kesamaan dengan kasus kematian.
Yang.
Terjadi di Kalideres beberapa waktu lalu.
Apa yang kemudian masyarakat harus pahami agar bisa mengantisipasi hal hal seperti ini?
Mungkin bisa menjadi copycat suicide di masa depan, Bu Reni?
Kita belum sampai pada simpulan apakah ini suicide, apakah ini kecelakaan atau hal yang lain ya, Mbak Puspa.
Jadi kalau kita lihat pada kemiripannya, memang di sini sama-sama ditemukan mayat yang kondisinya sudah tidak baik ya.
Kemudian bukan hanya satu, tetapi lebih dari satu.
Yang di Kalideres 4, yang di sini 2 orang.
Dan korban-korban itu punya relasi keluarga dekat gitu ya, yang sekarang ibu dengan anak.
Yang dulu juga ibu, ayah, anak, dan paman ya yang di Kalideres.
Dan juga berada di dalam satu TKP.
Nah, kalau di sini kita lihat tanpa kita mendahului sebuah simpulan.
Ini bunuh diri atau ini dibunuh, sebetulnya yang paling dibutuhkan di sini kepekaan ya, apa namanya, Mbak Puspa.
Jadi kepekaan lingkungan sekitar jika ada sesuatu yang tidak biasa yang terjadi pada lingkungannya gitu.
Rumah keluarga-keluarga di lingkungannya.
Tampaknya memang ini perlu sekali untuk ditingkatkan karena adanya penemuan yang kedua kali ya, keluarga.
Yang ditemukan sudah tidak bernyawa.
Ini kan mengindikasikan adanya satu keadaan kesehatan mental yang kurang baik ya di masyarakat kita gitu ya.
Jadi memang perlu untuk memperhatikan.
Jadi kalau ada rekan, ada family yang memang perilakunya tidak biasa.
Bagaimana supaya ini dicoba bisa didekati atau disarankan bisa mendapatkan bantuan profesi.
Profesi kesehatan mental ya, seperti itu.
Jadi nggak kecolongan lagi seperti ini.
Demikian, Mbak Puspa.
Baik, jadi kalau kita tarik ada dugaan masalah kesehatan mental ini menjadi ironi.
Dan semua pihak harus ikut bertanggung jawab agar hal ini tidak terjadi di kemudian hari begitu ya.
Ibu Reni, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Sudah berbagi perspektif bersama kami.
Selamat sore, salam sehat.
Salam sehat Mbak Puspa, terima kasih.